Semalam itu ada kakek kakek menginap di masjid kita.
Enggak bau. Enggak, saya ini mau tanya, kakek itu tidur atau menginap di masjid? Pertanyaan macam apa itu, Ustaz? Yang namanya.
Nginep udah pasti tidur. Kalau nggak tidur bukan nginep namanya. Terus apa dah? Ngeronda.
Saya minta tolong dikit boleh nggak? Tolongin apaan, Positai? Ini kerjaan banyak banget saya belum pegang.
Udah ngambil ini, ngambilin itu.
Kiranya kalau ngangkat kasur mah saya berat. Begitu ya. Jadi saya minta tolong ini Pak Satpam ya bagiannya ya.
Siti, yang mandi diangkat guling, bantal, apa ini nih boneka nih?
Kasur kan saya udah bilang kasur. Cuman ngambilnya harus pakai cara badannya dibungkukin, terus mukanya rada dikebawahin terus.
Ini mah buah pesing.
Lempengan demek aja kasih saya. Enak itu. Ah. Ya udah nggak apa-apa, kalau yang demek-demek kan sama.
Sama muka. Ada bawa pesing. Nih tuh. Tuh. Allah.
Ini kan omprol si Sobri kayaknya mah. Aduh, pengak banget baunya, kagak sanggup, kagak.
Nih, nih, nih, tuh isiin tuh, terus. Tahu. Kalau dia
Tuh, dah jalan. Ayo, buruan. Bantuin. Dah lempangan begini saya.
Baik, kakek, Asun, Haikal, tunggu di sini sebentar ya. Ustadz Musa mau laporan dulu sama Ustadz Ridwan.
Dan juga Ustazah Nuyuy kalau kita itu sekarang mau berangkat ke tempat anaknya kakek Arief ya.
ustadz sekalian minumannya sama cemilan ustadz
Ustadz, sekalian dong minumannya sama cemilan.

Mendingan es jeruk.
Ustadz. Soalnya kan suasananya lagi panas begini, Ustadz.
Atau enggak es teh, Ustaz. Es teh manis panas. Es teh manis.
Ah, nyuruh lagi. Udah tunggu sini.
Itu bukannya hantu yang semalam tuh.
Alamak, bener sob. Itu hantu yang semalam.
Eh, Sobri Indra, tapi oh tapi, kenapa tuh hantu jalanin sama Haikal sama Asun ya?
Juga ya. Jangan-jangan, oh jangan-jangan.
Jangan-jangan apa, Man? Jangan-jangan apa?
Haikal sama Asun hantu juga deh.
Lah, lah, lah.
Tapi kok hantu itu napak?
Pakai sendal lagi.
Mungkin itu hantu zaman now.
Hantu zaman now kan keren kayak gini.
Ya, kalau hantu zaman now, dia main HP.
Gadget.
Samperin yuk. Yuk.
Alhamdulillah ketemu juga.
Ustadz, Ustazah, saya mau menginformasikan bahwa semalam itu ada kakek-kakek menginap di masjid kita.
Kok pindah-pindah gitu sih Ustadz?
Kayaknya nggak bau.
Enggak bau.
Enggak, saya ini mau tanya, kakek itu tidur atau menginap di masjid?
Pertanyaan macam apa itu, Ustadz?
Terus sekarang kakek itu ada di mana?
Kakek itu sekarang lagi sama saya.
Mau saya anterin ke tempat anaknya.
Sama Haikal Asun gitu.
Kebetulan Haikal sama Asun juga dekat sekali dengan kakek itu.
Sama ustazah untuk ngajak Haikal Asun.
Antar ke tempat anaknya kakek itu.
Di mana rumahnya?
Di Bantar Gebang kali ya.
Ya saya nggak tahu rumahnya di mana, makanya saya mau anter.
Sesuai petunjuk si kakek itu.
Ya, tapi saya setuju sih sama idenya Ustadz.
Terima kasih Ustazah ya.
Sudah setuju sama ide saya?
Saya merasa tersanjung.
Yang setuju itu Ustadz Ridwan.
Oh ya, kalau Ustadz Ridwan biasa setuju sama saya.
Dia selalu setuju dengan ide saya yang mutakhir.
Tapi kalau ustazah setuju gak?
Ya Allah.
Ya udah kalau begitu untuk mempersingkat waktu.
eh ustaz mau kemana
Saya juga belum tahu mau ke mana.

Wah, lama banget sih Ustadz Musa.
Kita berangkat aja dulu.
Gagal.
Nanti kalau kita orang jalan duluan.
Ntar yang bawa mobil siapa?
Benar, kamu harus sabar.
Ini mau ketemu Ustazah Nurul kali.
Waalaikumsalam. Aduh, aduh, aduh.
Apaan sih Haikal, Asun?
Saya mau tanya.
Kakek itu manusia apa hantu sih?
Astagfirullahaladzim.
Kakek ini kok hantu.
Kakek ini manusia seperti kalian.
Oh, saya kira kaki itu hantu.
Kamu tuh pernah diajarin sopan santun gak sama orang tua?
Gak pernah ya?
Udah tahu ini kakek manusia, bukan hantu.
Buktinya kakeknya bisa sholat.
Emang kamu jarang sholatnya?
Makanya kalau ngeliat tuh yang jelas.
Apaan sih, Kal?
Eh, aku tuh cuma nanya sama kakeknya.
Tahu.
Apa? Kakeknya buktinya napak.
Emang kalian tuh mau ke mana sih?
Mau nganterin kakeknya ke rumah anak kakek.
Oh, ya udah aku ikut deh.
Emang kalian tuh mau ke mana sih?
Mau nganterin kakeknya ke rumah anak kakeknya.
Oh, ya udah aku ikut deh.
Lukman, Lukman.
Yang boleh ikut bukan untuk orang yang masih ngompol.
Dari dulu nyampe sekarang.
Ini mobil Kiai Amin yang jadinya wangi.
Eh, aku tuh kan.
Aku udah bilang kalau aku tuh nggak ngompol.
Tapi aku tuh kebelet.
Terus aku pipis di kasur.
Itu namanya ngompol juga, Sobri.
Pokoknya kamu nggak boleh ikut.
Ih, emang kenapa? Emang urusan kalian, ha?
Anak dibilangin teka banget ya.
Eh, emang itu mobil kamu, ha?
Oh, ngajak ribut.
Kamu.
Eh, apaan nih?
Tadi Ustadz Musa yang mulia dasantun dengar dari kejauhan.
Ke rumah anaknya kakek Arif.
Bensinnya kalian yang beli.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Saya yang beliin bensinnya.
Saya yang beli bensinnya, tapi uangnya dari Ustadz.
Oh, boleh, boleh.
Kalian mau minta uang berapa?
Bahkan 1 juta pun Ustadz kasih.
Bensinnya jangan kalian isiin ke mobil.
Ngeri ngeri ngeribetin dari tadi orang mau berangkat ngajak ribut aja.
Ya Ustadz, assalamualaikum.
Apaan ke sana ke sana?
Ada, udah Ustadz siapin.
Punya aku aduk pakai semen. Es jeruknya mana, Ustaz?
Es jeruk, es beruk tuh.
Oh ya, kalau masalah membantu mah itu memang urusan saya. Bahkan bisa dikatakan ini hobi.
Dia mau satu doang, Pak Ustadz.
Katanya semalam Pasur Kitty ngeliat juga ada kakek-kakek nginep di dalam masjid.
Oh, bener berarti. Soalnya saya dengar ceritanya dari Ustadz Musa kayak gitu.
Lagian Pak Ustadz itu ngapa emang kakek-kakek sampai tidur di masjid? Emang kagak punya rumah?
Positi saya juga belum tahu, saya kan belum interview.